Laga Indonesia versus Vietnam di Olympic National Stadium Phnom Penh Sabtu sore berlangsung sengit.
Meski demikian, Garuda Muda berhasil menang di masa injury time lewat sepakan pemain pengganti Muhammad Taufani.
Kekalahan ini menjadi pelajaran berharga bagi sang juara bertahan Vietnam.
kekalahan ini menjadi pelajaran berharga bagi sang juara bertahan vietnam
kekalahan ini menjadi pelajaran berharga bagi sang juara bertahan vietnam
kekalahan ini menjadi pelajaran berharga bagi sang juara bertahan vietnam
Dengan pola permainan yang jauh lebih baik. Kami mengucapkan syukur alhamdulillah kita bisa.

Pertama, yang kedua, saya memberi apresiasi kepada pelatih Vietnam, Philippe Troussier, yang saya pikir ada perbedaan cara bermain.
Yang ditampilkan oleh tim Vietnam sekarang yang jauh lebih apa namanya.
Smooth dan tidak ada hal-hal yang saya pikir apa yang sebelumnya terjadi. Pencetak gol penentu kemenangan.
Muhammad Taufani menyebut akan menjaga mental kemenangan ini.
Hingga laga final. Pertama-tama bersyukur kemenangan ini atas kejadian yang gagal di Piala Dunia kemarin. Semoga di final kita memberikan kemenangan.
Timnas U22 Indonesia akan menghadapi tim kuat lain di laga final, yaitu Thailand.
Pertandingan final akan berlangsung pada Selasa 16 Mei mendatang.
Edo Ekariski, Softan Herdiagama, Phnom Penh, Kamboja.